Selamatkan Papa ya Allah. Kuatkanlah Papa. Papa pasti bisa bertahan. Papa bisa bertahan. Oke. Haris, kamu pasti bisa. Ayo, ayo, bertahan. Ayo, kembali lagi, Haris. Halo, selamat siang dengan Haris Travel. Ada yang
Bisa saya bantu? Selamat siang, Mbak. Ini saya Bularas. Oh iya, Bu Laras. Saya mau bicara sama Kamila. Tadi dia nelfon dari kantornya Pak Haris. Oh, Mbak Kamilanya baru saja pergi. Aduh, ke mana perginya? Udah.
Lama belum, Mbak? Baru saja perginya, Bu. Ya udah, makasih ya, Mbak. Aduh, Mila, kamu ke mana, Mila? Assalamualaikum. Mama di sini, sayang. Assalamualaikum. Mila. Edo, apa-apaan sih? Mila, aku cuma butuh ngomong sebentar sama kamu. Ayo, ikut aku. Edo, enggak. Aku tuh lagi buru-buru. Aku mau nyusuin Kava. Kava itu lagi butuh ASI aku, Do. Iya, cuman aku juga butuh ngomong sama kamu. Ayo. Edo! Kava membutuhkan ASI aku sekarang. Dan aku juga butuh ngomong.

Sama ucapan kamu dan aku nggak terima kalau kamu bilang Tante Ambar itu gila. Tapi emang itu kenyataannya. Tante Ambar tuh posesif banget, dia tuh kelewatan. Edo, ya ampun. Kamu kok datang ke sini bukannya nemuin aku?
Sama si Kamila sih? Ini lagi Kamila. Nggak sadar apa Edo itu tunangan aku? Kamu tenang aja nih. Aku nggak tertarik kok.
Sama tunangan kamu. Dan kamu, Edo, aku sama sekali tidak tertarik dengan apa yang kamu tawarkan.
Sama aku. Bentar. Ah, ih, Edo. Tawaran apa sih, Dok? Nggak ada apa-apa. Bohong ya kamu? Nggak ada apa-apa. Ya udah masuk yuk. Apa? Ada apa, Mbak? Kava udah tidur, Suster? Udah, Mbak. Lihat, dia tidurnya nyenyak banget. Tadi Kava nangis.
Nangis nggak? Nangis, Mbak, tapi cuma sebentar kok. Alhamdulillah. Kava baik-baik aja. Terus kenapa perasaan aku nggak enak? Hai Kamila, ada telepon tuh. Dari siapa, Ndi? Dari penculiknya Taufan, Bu Laras. Astagfirullahaladzim.
sampai jumpa di video selanjutnya
Sampai ini, Mila. Iya, Bu, iya. Ya Allah, tolong lindungi Papa, ya Allah. Kamila. Kamu kenapa sedih, Mila? Kamu nggak jadi ke kantornya Pak Haris? Tadi Kamila udah ke kantor.
Kak, tapi Kamila nggak ketemu sama Papa. Barusan Bu Laras telepon, katanya.
Papa kolaps di jalan dan sekarang Papa dibawa ke rumah sakit. Terus ngapain kamu masih di sini? Udah cepetan berangkat. Temui papa kamu.
Mama sama Papa lagi pergi kok. Karena ada acara gathering di kantornya Papa. Udah kamu pergi aja. Soal izin biar aku yang urus. Enggak, Kamila nggak mau kalau Kak Taufan sampai bohong lagi sama Tante Ambar kayak waktu itu. Enggak, Mila. Kali ini aku nggak akan bohong. Benar, Kak Taufan? Iya.
Tapi maaf ya, aku nggak bisa nganterin kamu karena ada Edo di sini. Aku harus jagain Kava. Makasih ya, Kak Taufan. Iya.
Pasang ya. Come on, Haris. Laras.
Lagi ditangani sama dokter Effendi, Bu.
Kondisi Haris sangat bahaya.
Dia keracunan sama darahnya sendiri, Bu.
Kenapa sih harus terjadi seperti ini lagi?
Haris sih nggak mau cuci darah.
Jantung ibu rasanya mau copot, Ras.
Butini, Butini tenang ya, Bu, ya.
Kamila nggak datang?
Padahal ibu sudah minta dia datang ke kantornya Haris.
Dan membujuk Haris supaya dia mau cuci darah.
Tapi ternyata dia nggak datang ya.
Kamila sudah nggak peduli lagi pada Haris.
Tega dia pada papanya sendiri.
Ibu, ibu jangan ngomong gitu.
Kamila tadi ke kantornya Haris, Bu.
Oh, jadi Kamila datang ke kantornya Haris.
Justru sebelum Laras tahu keberadaan Haris.
Kamila nelfon Laras, Bu.
Kehamilan.
karena haris nggak mau cuci darah
Haris nggak ada di kantornya, Bu.
Makanya Laras mencari Haris.
Dan begitu Laras ketemu Haris.
Kondisinya Haris sudah seperti ini.
Jadi Kamila benar-benar datang ke kantor Haris.
Syukurlah ternyata cucuku masih peduli pada ibu dan Haris.
ada apa pak
Hampir aja ketabrak.
Perasaan aku benar-benar gak enak ya Allah.
Tolong lindungi Papa ya Allah.
Ya Allah, selamatkan Papa ya Allah.
Papa pasti bisa bertahan.
Papa bisa bertahan.
Nak Fendi, gimana keadaan Haris?
Bagaimana keadaan Haris, Nak?